Anda kembali menyaksikan CNN Indonesia Connected.
Mantan Panglima TNI Gatot Nurmantyo menjajaki lobi politik.
Dengan menggelar pertemuan dengan Ketua Umum PAN Zulkifli Hasan hari ini.
Pertemuan kian memantapkan manuver politik Gatot untuk mendapatkan tiket Pilpres 2019.
Gatot menegaskan pertemuannya dengan Zulkifli Hasan.
Dalam kapasitasnya sebagai warga negara yang menyampaikan kekhawatiran.
Soal ancaman terbelahnya masyarakat saat Pilpres 2019.
Gatot menghimbau semua capres harus berdemokrasi dengan baik.
Dan tidak saling memecah belah saat berkontestasi di Pilpres.
Gatot kembali menegaskan kesiapannya untuk maju sebagai capres.
Jika mendapatkan amanah dari rakyat.
Berkaitan dengan pilpres yang sekarang ini sedang
sudah mulai rame pada dua ribu sembilan belas
Saya hanya menyampaikan bahwa budaya kita ini adalah musyawarah untuk mufakat.
Ini adalah budaya yang sangat luhur.
Dan Pilpres pun sebenarnya ini kan pesta demokrasi.
Cuma konotasi pesta ini dirubah.
Dan saya punya keyakinan beberapa pemilu yang lalu semuanya berjalan aman.
Kita akan mencari pemimpin.
Pemimpin, maka kita harus berdemokrasi yang dewasa.
Kemudian saling menjaga persatuan, saling adu konsep.
Sehingga semuanya dalam kondisi yang damai.
Pertemuan antara Zulkifli Hasan dengan Gatot Nurmantyo digelar tertutup.
Di ruangan Ketua MPR lantai 9 Gedung Nusantara 3 Jakarta.
Zulkifli Hasan menegaskan.
PAN belum memutuskan mendukung siapa pun sebagai capres.
Namun Zulkifli mengisyaratkan akan mendengar gagasan dan visi Gatot.
Baru memutuskan dalam Rakernas apakah mantan Panglima TNI tersebut layak diusung sebagai capres.
Ya, Pak Gatot kan orang penting.
Salah satu juga yang digadang-gadang untuk capres.
Karena itu yang pertama tentu kita ingin dengar pikiran-pikirannya.
Yang kedua, saya ingin mengajak sebagai tokoh Pak Gatot bersama-sama dengan yang lain ya.
Untuk sungguh-sungguh juga di tahun politik ini ya, menyerukan pemilu yang damai.
Pasca pensiun dari Panglima TNI,
Manuver Gatot Nurmantyo untuk maju dalam Pilpres 2019.
Gatot mengaku telah bertemu dengan Presiden Jokowi.
Ketua Umum Demokrat Susilo Bambang Yudhoyono.
Dan Ketua Umum PDIP Megawati Soekarno Putri.
Gatot pun telah mengantongi amanat dari kelompok masyarakat.
Yang mengatasnamakan Presidium Gatot Nurmantyo untuk Rakyat atau GNR.
Yang mendeklarasikan dukungan kepadanya untuk maju di Pilpres 2019.
Gatot menilai semua peluang masih terbuka.
Sampai dengan batas pendaftaran Capres 10 Agustus mendatang.
Gatot Nurmantyo memasuki masa persiapan pensiun sebagai Panglima TNI.
Sejak November 2017 untuk resmi pensiun pada Maret tahun ini.
Nah, di penghujung karirnya, nama Gatot Nurmantyo justru kian dikenal oleh publik.
Gatot Nurmantyo mendulang popularitas salah satunya dari sejumlah pernyataan kontroversinya.
Kita akan lihat, saya ajak Anda, apakah manuver-manuver politik.
Yang dilontarkan Jenderal Gatot pada waktu semasa menjabat sebagai Panglima TNI itu benar.
Untuk mengkatrol popularitasnya untuk mendapatkan tiket di Pilpres 2019.
Kita akan melihat beberapa statement, celotehan atau pernyataan Gatot Nurmantyo.
Yang menjadi polemik dan menjadi kontroversi di tengah masyarakat, di tengah publik.
Kita lihat di 6 Februari 2017 terkait dengan pemangkasan kewenangan Panglima oleh Menteri Pertahanan.
Kala itu Gatot juga sempat bersih tegang, agak bersih tegang dengan Menteri Pertahanan yaitu Ryamizard Ryacudu.
Ia mengeluh katanya dirinya tidak mampu lagi untuk mengelola anggaran matra laut, darat, dan udara.
Karena adanya Permen nomor 28 tahun 2000.
Pasalnya dengan adanya Permenhan yaitu nomor 28 tahun 2015 ini, kewenangan anggaran pertahanan.
Ini berada di bawah kewenangan dari Menhan itu sendiri.
Jadi katanya kewenangan saya nggak ada, harusnya ini ada.
Sekarang nggak ada kewajiban TNI membuat perencanaan jangka panjang, menengah, serta pendek.
Itu tadi di 6 Februari.
Kemudian di 4 Mei 2017 terkait dengan aksi bela Islam 212.
Di mana kala itu statementnya atau celotehannya sejak perjuangan merebut kemerdekaan.
Yang umumnya atau mayoritas adalah umat Islam, kemudian mempertahankan kemerdekaan umat Islam.
Kemudian umat Islam akan merusak negara ini.
Ini nggak mungkin buktinya.
Aksi 411, 212 aman kok, damai dan juga berlangsung tertib.
Ini di 4 Mei 2017.
Kalau di beberapa bulan sebelumnya di akhir 2016, Gatot Nurmantyo juga sempat hadir di kerumunan massa 212.
Kalau Anda ingat waktu itu Gatot juga hadir mengenakan peci putih.
Pembelaannya kenapa Panglima TNI hadir di kerumunan massa 212.
Adalah untuk menjaga kesatuan NKRI dan juga kepresidenan Joko Widodo.
Kemudian kita lihat di 1 Juni 2017 terkait dengan RUU Rancangan Undang-Undang Terorisme.
Yang akan melibatkan TNI.
Nah, statementnya adalah RUU ada perumusannya kok, saya adalah TNI, jadi hukum adalah panglimanya.
Keterlibatan TNI, saya tidak mau berandai-andai, hukumnya belum ada, belum jelas juga kok.
Tapi saya katakan alangkah bodohnya bangsa ini kalau masih menggunakan undang-undang yang ada sekarang.
Kemudian ini menjadi pernyataan yang kontroversial dan juga menjadi polemik di tengah masyarakat ya.
Kita akan geser di 18 September 2017 di tahun lalu, di mana ini terkait dengan pemutaran film G30S PKI.
Di mana Gatot waktu itu statementnya, iya itu memang perintah saya.
Anggota untuk menonton film penumpasan pengkhianatan G30 SPKI mau apa?
Yang bisa melarang saya hanya pemerintah.
Gatot juga menjelaskan bahwa itu 1000% adalah perintahnya.
Ia menginstruksikan, memerintahkan seluruh jajaran anggota TNI.
Untuk menonton film G30 SPKI. Alasannya selain untuk mengenal sejarah.
Ini juga sebagai bagian atau upaya dari TNI untuk bisa meluruskan sejarah.
Lalu yang terakhir di 22 September 2017 terkait dengan pembelian senjata oleh institusi di luar TNI.
Ini terkait dengan hal ini disampaikan Gatot Nurmantyo kala itu di hadapan Purnawirawan TNI.
Ada sedang berlangsungnya.
Satu acara di Mabes Cilangkap, walaupun pada saat itu Gatot juga, Jenderal Gatot juga tidak merinci ya.
Institusi mana sih dan meyakinkan bahwa itu benar adalah pernyataannya.
Bahkan waktu itu juga Gatot juga tidak segan-segan untuk menyebutkan atau menjelaskan bahwa katanya ada pihak yang mencatut nama presiden.
Terkait dengan pembelian senjata ini.
Itu tadi adalah celotehan-celotehan statement dari Gatot Nurmantyo yang dikatakan atau mungkin.
Diprediksi atau disangkakan ini menjadi bagian dari manuver politik dari Jenderal Gatot Nurmantyo.
Untuk mendapatkan tiket atau melenggang di karpet merah Pilpres 2019 ya.
Terkait dengan manuver Gatot Nurmantyo melaju menuju bursa Pilpres 2019 dan seberapa besar sih sebenarnya kansnya.
Atau peluangnya kita akan bahas bersama analis komunikasi politik Universitas Paramadina, Bang Hendri Satrio.
Bang Henry, selamat malam.
Selamat malam, Tiffany.
Oke, Bang Henry, Anda pasti mengamati bagaimana jejak statement manuver melalui pernyataan-pernyataan Gatot Nurmantyo.
Semasa menjabat sebagai Panglima TNI.
Cukup kontroversial, cukup menjadi polemik, tapi katanya waktu itu Jenderal Gatot bilang katanya itu nggak syarat politik kok gitu.
Ya, tanggapan Anda apakah itu memang menjadi salah satu modal untuk masuk di bursa Pilpres 2019?
Jadi memang dalam karir politik seseorang itu kita mengenal namanya momentum politik.
Nah, momentum ini kebetulan saya meneliti tentang itu.
Momentum politik ini kalau kita manage dengan baik dan kemudian bisa digunakan dengan baik.
Ini bisa mengantarkan orang tersebut meraih karir politik yang tinggi.
Sudah banyak di Indonesia yang tidak bisa memanfaatkan momentum politik, misalnya tokoh-tokoh 98 waktu itu.
Gatot Nurmantyo cukup cerdas memanfaatkan momentum politik yang ada sehingga namanya berada di tatanan atas calon kontestan Pilpres 2019.
Kalau kita lihat, Tiffany, di berbagai hasil survei yang dirilis oleh lembaga-lembaga survei termasuk kedai kopi.
Kelompok Diskusi dan Kajian Opini Publik Indonesia, namanya selalu ada di tiga besar.
Jadi setelah Jokowi, Prabowo, kemudian selalu Gatot Nurmantyo.
Nah, kemampuan Gatot Nurmantyo.
Memanfaatkan momentum politik di 411 dan 212 ini yang kemudian mengantarkan dia sebetulnya.
Jadi bukan tentang kebijakan atau celotehan-celotehannya, Tiffany.
Tapi lebih ke momentum politik. Nah, celotehan-celotehan atau kebijakan-kebijakan beliau itu hanya bumbu dari momentum politik yang dia manfaatkan.
Ada beberapa tokoh lain yang kemudian memanfaatkan momentum-momentum politik yang sama.
Misalnya seperti Tuan Guru Bajang Jarul Matri.
Atau Susi Pujiastuti.
Atau kemudian Abraham Samad.
Nama AHY juga saya rasa juga memanfaatkan momentum politik yang ada saja saja.
Sehingga usai Pilkada Jakarta, dia belum mampu memanfaatkan hype-nya nama dia pada saat digaung-gaungkan pada era Pilkada Jakarta lalu.
Tapi kembali ke Gatot Nurmantyo.
Saya rasa jalurnya dia memang sudah tepat.
Kemudian strateginya memang.
Hanya saja sekarang pekerjaan rumah paling tinggi buat Gatot Nurmantyo adalah meningkatkan elektabilitas dan kendaraan politik.
Tapi yang pertama, yang utama harus dia tingkatkan itu adalah tentang popularitas.
Karena dari berbagai hasil survei termasuk kedai kopi.
Popularitasnya jauh di bawah Susi Pudjiastuti atau Abraham Samad atau bahkan TGB Janul Maki.
Bahkan AHY itu popularitasnya jauh melampaui Gatot Nurmantyo.
Hanya saja memang kalau dari sisi
Elektabilitas nama Gatot Nurmantyo lebih tinggi dibandingkan nama-nama tadi.
Hanya Rizal Ramli yang kemudian akhir-akhir ini mulai bisa mendekati Gatot Nurmantyo.
Tapi apa yang dilakukan beliau pada saat menjabat sebagai Panglima TNI jelas.
Hari ini sangat berpengaruh kepada posisi dia yang hampir pasti maju di Pilpres.
2019 karena memang namanya tadi berada di posisi nomor 3 di bawah Jokowi dan Prabowo.
Cakap memanfaatkan momen politik.
Bertemu dengan banyak sekali atau sejumlah elit atau petinggi partai politik.
Kita berbicara seberapa besar sih sebenarnya kans atau peluang dari Gatot Nurmantyo ini untuk melaju di Pilpres 2019.
Kan pilihannya ada beberapa opsi.
Masuk ke dalam gerbong Gerindra kah, merapat ke barisan Jokowi kah, atau membangun poros ketiga?
Anda melihat prediksi Anda, perspektif Anda yang mana yang paling ideal atau mendekati Gatot Nurmantyo?
Adalah membuat poros ketiga.
Tapi tetap saja membuat poros ketiga buat seorang Gatot Nurmantyo, usaha dan challenge-nya sama dengan merapat ke kubu Jokowi atau kubu Prabowo.
Karena dia tidak punya kendaraan politik.
Dia tidak punya partai politik.
Sehingga mau tidak mau dia harus melakukan komunikasi politik ke para pemilik kendaraan.
Apakah kemudian dia akan merapat ke Jokowi, Prabowo atau poros ketiga?
Saya melihatnya kans dia terbesar.
Untuk maju sebagai presiden adanya di poros ketiga.
Kalaupun kemudian Prabowo Legowo memberikan kursinya kepada Gatot Nurmantyo, memang ada kans ke sana, tapi memang kecil sekali kalau menurut saya.
Dan yang terburuk atau yang paling kecil dari beberapa manuver yang bisa dilakukan Gatot Nurmantyo adalah menjadi wakil presiden dari siapa pun yang memiliki kendaraan.
Ahy atau TGB.
Sebagai orang yang berada di dalam Demokrat.
Itu mempunyai kans lebih besar dibandingkan Gatot Nurmantyo sebagai presiden.
Sama dengan Caimin atau Airlangga Hartarto yang memang memiliki kendaraan-kendaraan itu. Gitu.
Nah, sekarang memang Gatot harus bisa meyakinkan para ketua partai politik bahwa dengan keberadaan dirinya nanti elektabilitas partai politik yang ditunggangi Gatot itu akan naik juga di pileg.
karena kan dengan sistem pemilu tempat di dua ribu sembilan belas

Pemilik-pemilik partai politik mengharapkan kotel efek dari calon presidennya atau efek yang berkelanjutan dari elektabilitas calon presidennya.
Kalau kemudian sekarang Gatot berada di nomor tiga.
Ya diharapkan kalau nanti dia bisa men-take over atau menggantikan Prabowo misalnya maju dari kelompok koalisi Gerindra ya.
Diharapkan elektabilitasnya harusnya lebih tinggi dibandingkan Prabowo saat ini.
Makanya saya katakan dengan Prabowo yang memang sudah hampir.

Ya, kemungkinan besar yang paling realistis buat Gatot Nurmantyo adalah membentuk poros ketiga.
Tapi ya itu tadi saya katakan challenge-nya sama dengan Prabowo ataupun dengan poros ketiga.
Gatot tetap harus berkomunikasi dengan para pemilik partai politik.
Karena setinggi-tingginya elektabilitas Gatot tanpa restu partai politik dengan sistem politik yang ada di Indonesia saat ini.
Dia tidak bisa apa-apa, tidak bisa maju.
Karena independen tidak ada di Indonesia.
Bang Henry, terakhir.
Yang jelas kan namanya juga sudah masuk dalam sejumlah lembaga survei.
Anda melihat apa sih sebenarnya kelebihan atau keunggulan Gatot Nurmantyo dari beberapa nama yang tadi Anda sebutkan?
Atau mungkin masuk dalam sejumlah lembaga survei.
Apakah karena memang keunggulan atau kelebihan ini salah satunya datang dari kesuksesannya meraih suara dari umat muslim?
Misalnya salah satunya.
Jadi ada pendekatan terhadap umat muslim yang lebih besar.
Atau mungkin lebih intens dibandingkan dengan sosok sosok lain?
Ada dua kelebihan Gatot Nurmantyo.
Yang pertama memang dia dianggap sebagai salah satu alumni.
Yang artinya memang dekat dengan umat Islam.
Kemudian yang kedua, kelebihan dia adalah kerinduan masyarakat terhadap sosok militer pasca Pak SBY tidak lagi menjabat sebagai presiden.
Apa pun itu, militer dan sipil memang.
Walaupun banyak orang malah tidak penting militer atau sipil.
Cuma beberapa kalangan di publik pasti menganggap itu merupakan hal yang penting.
Yang pertama adalah dekat dengan Islam.
Kemudian yang kedua kerinduan terhadap militer.
Bila ini dua-duanya bisa diolah dengan baik.
Bisa di-manage dengan baik.
Ditambah lagi dengan pengelolaan momentum politik yang bagus dari Gatot.
Bukan tidak mungkin dia akan menjadi salah satu partisipan pilpres yang bisa diunggulkan.
Terima kasih Bang Henry Satrio sekali lagi sudah kembali bergabung.
Terima kasih atas analisanya dan juga perspektifnya di CNN Indonesia Connected malam hari ini.
Oke, bukan pertemuan yang pertama dengan petinggi partai politik atau juga elit dari partai politik.
Karena sebelum-sebelumnya juga sudah dilakukan oleh Gatot Nurmantyo.
Tapi hari ini terkait dengan pertemuannya dengan Zulkifli Hasan.
Ini menjadi trending topic atau pembicaraan hangat lah dari para netizen ya.
Kita akan lihat.
Dari tagar kontroversi Gatot Katrol popularitas.
Ini apa komentar dari netizen?
Kita lihat ini dia beberapa komentar atau cuitan yang berhasil kami kurasi.
Yang pertama datang, ini dia dari akun @edi_suparno.
Yaitu Sekjen PAN.
Pro umat juga tentu kualitas kriteria yang ada di diri Pak @nurmantio_gatot.
Masuk dalam kriteria pemimpin.
Yang sejalan dengan visi PAN.
Sinyal-sinyal kecil tapi cukup ditangkap baik ya oleh netizen di luar sana.
Kemudian Sri Hadiastuti.
Pak Gatot nyapres please katanya, tapi saya nggak akan jadi pendukung fanatik Anda.
Saya hanya akan melihat sejauh ini Anda adalah orang yang baik.
Jadi ini pro Gatot Nurmantyo ya untuk melenggang di Pilpres.
Lalu berikutnya akun kontra dengan Gatot Nurmantyo @hasbiasmara.
Mengusung Gatot Nurmantio sebagai capres.
Apa nggak salah tuh?
Perhitungannya gimana sih?
Atau mungkin untuk memecah suara.
Ayo Pak Gatot Nurmantyo, deklarasi dong biar jelas PKS Sejahtera mau ngapain.
Nggak selalu ribut ganti Jokowi.
Dan yang terakhir dari akun yang netral.
Kalau tadi dua sebelumnya pro, kontra, ini netral ya.
Mending tiga calon lah biar gak gesrek-gesrek amat ribut politiknya.